Usai menggelar sidang perdana Kabinet Indonesia Maju, Presiden Joko Widodo mengundang wartawan yang bertugas di Istana Kepresidenan untuk berbincang santai.
Presiden akan berdiskusi tentang persoalan kabinet dan juga para wakil menteri.
Didampingi Menteri Sekretaris Negara dan juga Deputi Bidang Protokol, Pers dan Media Istana Kepresidenan.
Presiden Joko Widodo mengundang para awak media untuk berbincang santai mengenai Kabinet Indonesia Maju yang baru ia bentuk dan ia lantik.
Kepada wartawan istana ini dilaksanakan undangan ini dilaksanakan usai sidang perdana Kabinet Indonesia Maju yang berisi arahan Presiden kepada jajaran para menterinya.
Selama 5 tahun ke depan, para menteri diminta untuk melaksanakan visi dan juga misi presiden dan juga wakil presiden.
Serta menghilangkan aturan tumpang tindih mengenai investasi baik di tingkat daerah maupun di tingkat pusat.